10 Agustus, kualitas udara di Jakarta berada dalam kondisi buruk.
Bahkan berdasarkan data resmi IQAir per Minggu 13 Agustus, Jakarta menduduki peringkat pertama sebagai kota paling berpolusi di dunia.
Diikuti kota Kuwait, Doha, Dubai, dan Johannesburg.
Di tengah buruknya kualitas udara, Minggu pagi, kawasan Bundaran HI Jakarta Pusat masih dipenuhi warga yang melakukan berbagai aktivitas.
Sampai sekarang saya batuk-batuk sih. Udah dari kapan tuh? Udah seminggu. Pas dari Bali udaranya beda banget kan. Terus pas di sini polusinya kerasa banget sih, kayak langsung radang gitu. Suara aku ya udah beda gini. Dari kapan di Jakarta ini? Kemarin, kemarin banget. Iya. Panas pengap gitu. Imbas dari buruknya kualitas udara juga rupanya turut dirasakan oleh Presiden Joko Widodo yang sudah batuk selama hampir 4 minggu.
Hal ini disampaikan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno usai rapat terbatas bersama Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin siang. Yang saya hormati, rapat terbatas pada siang hari ini akan membahas mengenai kualitas udara.
Presiden sendiri sudah batuk katanya sudah hampir 4 minggu.
Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan.
Ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk.
Dalam rapat terbatas tersebut, Presiden Joko Widodo juga memerintahkan kementerian dan lembaga terkait mengambil langkah jangka pendek guna mengurangi polusi udara di Jabodetabek.
Seperti rekayasa cuaca hingga mendorong agar perkantoran melaksanakan hybrid working, yakni gabungan bekerja dari rumah dan dari kantor.
Selain itu, pemerintah juga akan mewajibkan
Uji emisi bagi semua kendaraan bermotor.
Kendaraan yang tak lolos uji emisi akan dilarang melintas di Jabodetabek.
Uji emisi ini menjadi satu yang sentral.
Oleh karenanya kami nanti bersama-sama Pemda, bersama-sama juga dengan polisian melakukan law enforcement.
Jadi kita perbanyak tempat-tempat uji emisi, tapi melakukan law enforcement.
Apabila kendaraan yang tidak lolos uji emisi, mereka tidak memiliki hak untuk melakukan perjalanan di Jabodetabek.
Saat ini sejumlah langkah untuk memperketat uji emisi tengah digodok.
Salah satunya adalah razia kepatuhan uji emisi kendaraan di wilayah Jabodetabek.
Yang diikuti sanksi tilang bagi pengendara yang tidak mematuhi aturan uji emisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.